Muhdlor diduga terlibat dalam korupsi pemotongan insentif ASN BPPD Kabupaten Sidoarjo senilai 2,7 miliar rupiah.
Setelah KPK melakukan operasi tangkap tangan pada 25 Januari 2024 dan menetapkan Siskawati, Kasubag Umum BPPD Sidoarjo
Dan juga Kepala BPPD Sidoarjo Ari Suryono sebagai tersangka.
Ketiganya, saudara, diduga secara bersamaan mengatur dan mengumpulkan potongan dana insentif yang besarannya ditetapkan 10 hingga 30% sesuai dengan nilai insentif yang diterima.
KPK pun masih mendalami terkait dengan keuntungan yang diterima masing-masing pihak, termasuk besaran yang didapatkan Bupati Sidoarjo.
AMA, atau saya baca saja satu kaligus dengan lanjut sebagai AMA, Bupati Kabupaten Sidoarjo.
Yang berikut, konstruksi perkara diduga telah terjadi.
Retribusi di lingkungan kabupaten.
Pemerintah Kabupaten Sidoarjo tentunya. Orang tersangka.
PJ Gubernur Jawa Timur Adi Karyono pun menunjuk Wakil Bupati Sidoarjo Subandi sebagai PLT Bupati Sidoarjo menggantikan Ahmad Muhdlor Ari yang ditahan oleh penyidik KPK terkait dengan kasus korupsi pemotongan dana insentif.
PJ Gubernur Jatim juga telah menyiapkan surat pergantian bupati.
Adi Karyono menyatakan penunjukan PLT Bupati.